Udah gak lucu lagi tau gak sih bercanda kayak gitu?
Hani kan cuma baca majalah, bukannya malah jadi budak.
Gue mau keluar dari Cheers Tiger.
Lo mau keluar.
Gue mau keluar dari Cheers Tiger.
Lo tau kan, masuk Cheers Tiger tuh gak main-main.
Katanya bisa mengabulkan permintaan apa aja.
Please deh.
Kok ada bau-bau gitu ya?
Eh, teman-teman, nyium gak sih bau-bauan?
Aneh.
Tuh kan bener, bau banget.
Aduh, apaan ya?
Ini bau apa?
Kalau mau tahu pastinya, karuan tanya Kimi aja deh.
Karena gue yakin dia yang paling tahu.
Gak usah kayak dia.

Lu cewek gendut kayak gitu.
Pergi lo, pergi, pergi, pergi.
Kalau bisa pindah sekolah, gue pengen pindah sekolah aja deh.
Kok gitu sih?
Terus kita gimana? Nggak ketemu lagi dong.
Gue pikir dengan gue jadi anggota Cheers Tiger,
Gue bakalan jadi cewek beken.
Ternyata gue malah makin dicengin sama semua orang.
Kok lo cengeng sih?
Dari kemarin kerjaan lo tuh cuma meratapi nasib.
Nggak biasanya tau gak?
Walaupun si Hani sama si Viro ngeledek lo terus.
Tapi lo tetap tegar.
Bener kata lo, gue emang udah kelewat cengeng.
Gue harus bangkit lagi.
Gue akan bikin mereka lihat.
Kalau gue bukan orang yang seenak-enaknya bisa diinjek-injek.
You go girl, selamat berjuang ya.
Emang dia mau ngapain sih?
Hmm, ada bau-bau aneh nih.
Udah deh, udah gak lucu lagi tau gak sih bercanda kayak gitu?
Hani kan cuma baca majalah, bukannya malah jadi budak.
Gue mau keluar dari Cheers Tiger.
Lo mau keluar?
Gue mau keluar dari Cheers Tiger.

Masuk Cheers Tiger tuh gak main-main.
Kalau lo udah keluar, jangan harap lo bisa masuk lagi.
Bahkan sampai anak cucu lu pun gak mungkin.
Iya, gue tahu.
Tapi tetap aja gue mau keluar dari Cheers Tiger.
Pikir lagi deh.
Tau Kim, tadi gue ngomong sama lo cuma bercanda tau gak?
Cuma buat nyenengin lo doang.
Ya jangan sampai keluar gitu dong.
Ada juga cewek yang nolak Hani.
Lo capek karena kemarin lo latihan sampai pingsan kan?
Jadi gini aja, gue kasih waktu buat mikir-mikir lagi deh sampai besok pagi.
Gue gak perlu.
Aduh Kim, pikir-pikir lagi dong.
Ya, makasih ya Han ya buat waktu pikir-pikir yang udah lo kasih buat Kimi.
Emang itu yang dia perlu.
ya makasih ya
Dia.
Pikir dia siapa? Berani-beraninya menghina Cheers Tiger.
Dia cuma cari sensasi aja lagi, Han. Biar beken, dia tahu semua orang di sini rebutan jadi anggota Cheers Tiger.
Ya, mungkin dia caper aja gitu loh dengan coba-coba jadi orang pertama yang keluar dari anggota Cheers Tiger.
Lo nggak bisa biarin tuh, Han. Muka kita mau taruh mana?
Jelas, gue gak akan biarin. Gue akan kerjain dia abis-abisan sampai dia benar-benar nyesel.
Mau duduk di mana nih?
Aduh, penuh semua lagi.
Kimi, sini nih, ada yang kosong.
Hah? Serius lo?
Percaya aja sama gue.
Minggir lo, biar Kimi di sini.
Lo mau apa dari gue?
Kok lo tau gue mau sesuatu dari lo, Kimi?
Oke, langsung aja. Gue mau minta maaf sama lo.
Gue sadar gue udah keterlaluan sama lo, Kimi. Maafin gue ya.
Ya, gimana? Lo setuju nggak?
Gimana kalau pulang sekolah nanti kita jalan-jalan aja yuk?
Gue buktiin deh kalau gue bener-bener tulus minta maaf sama lo.
Heh, Hani tuh udah baik, mau bermurah hati ngajak-ngajak lo, paham?
Dan lo boleh ngajak Natra dan Mila.

bisa sudah ada
terus berani mas aku lagi
Thank you.
darina tuh wer

Mandi dulu ya. Gue duluan ya.
Ya ampun, kok gue malah milih yang kayak gini sih?
Kan gue maunya tank top, bukan kayak gini.
Pergi dulu ya.
Eh, itu Nicole Saputra.
Pada ke mana ya?
Ah, ntar juga balik paling.
Gak mungkin, kayaknya kita ditinggal deh.
Lihat aja, barang-barang belanjaan mereka aja udah pada nggak ada.
Kalau emang mereka mau balik lagi ke sini,
Pasti belanjaannya nggak dibawa semuanya.
Gue yakin kita pasti ditinggal.
Yuk kita susul aja.
Yuk.
Yuk.
550 ribu.
Udahlah, gak apa-apa deh.
Toh ntar juga kita bisa minta ganti sama mereka.
Lama banget sih.
kita udah nungguin dari tadi kok

Iya nih, kita udah nungguin lama.
Oh iya, Kimi, Natra, Mila, makasih ya udah traktir kita makan.
Aduh, barang bawaan gue berat banget sih.
Kimi, tolong pegangin ya.
Jangan lupa ntar dimasukin ke bagasi.
Kalian tunggu sini ya.
Udah nih, Hen.
Ya gak mungkin lah.
Ini baru pemanasan doang kali.
Miss call gue cepetan.
Iya, gue lagi pada di mall nih.
Biasa, sama anak Cheers Tiger gitu deh.
Ada Kimi, Natra, Mila juga.

han ini nggak enak gitu
nggak ini udah
Itu deh gara-gara masalah kemarin.
Jadi kita mau minta maaf dengan ngajak mereka jalan-jalan ke mall.
Kita pakai cari traktir segala lagi sama Kimi CS.
Pokoknya seru deh.
Pesta rahasia di rumah lo.
Semuanya ya biar rame.
Mereka juga diajak.

nggak ada yang kaya
nggak ada yang kaya

Menurut gue juga udah cukup lah.
Oh ya Viro, lo ngadain pesta pasti asik ya?
Pasti ada anggota bandnya dong.
Tadi teman-teman gue pada ikut nyemburin gitu deh.
Gue pasti dateng.
Kim, kita bakal.
aku mau ke rumah
kita mau ke rumah

Iya, lo denger kan? Tadi kayaknya si Viro emang agak-agak nyesel deh dia jahat sama lo selama ini.
Tapi kok gue ngerasa aneh ya?
Aneh kenapa, Kim? Emang lu gak percaya ya kalau si Viro itu juga pasti nyesel kali.
Tahu, kayaknya yang sekarang tuh beneran. Si Viro juga ikutan baik sama lo.
Soalnya dia tahu si Hani juga baik sama lo.
Heh, lo bertiga pada mau ikutan apa enggak? Apa pada mau nungguin om-om di sini?
Hey Viro, kita semua di depan rumah lo nih. Bukain pintu dong.
Duh, Viro, masa kita harus manjat lagi sih?
Ya iya sih, namanya juga pesta rahasia.
Oh, ya udah deh.
Yuk kita manjat.
Gak ketahuan apaan?
Apa nggak mendingan kita lewat pintu pagar aja?
Duh, Kimi, lo tuh gak tau ortunya Viro apa?
Mereka tuh masih kolot banget.
Mana mungkin Viro boleh ngadain acara malam-malam gini di hari sekolah.
Udah deh, nggak usah khawatir.
Gue dan anak-anak udah sering kok nyelinap masuk dan ngadain acara di dalam.
Kalau nggak percaya, tanya aja sama Windy.
Udah, kalian ambil tangga sana.
Sini.
bahasa indonesia lebih menyesuaikan
angah yg terbaik